Dan KTT AIS ini merupakan kesempatan penting.
Untuk menetapkan arah kolaborasi ke depan.
Di mana terdapat tiga hal yang perlu kita dorong.
Yang pertama, solidaritas, kesetaraan,
Adalah prinsip yang menjadi pegangan bersama.
Yang kedua, prioritas pada kerjasama konkret.
Yang disesuaikan dengan kebutuhan penerima.
Yang ketiga, kerangka kerjasama yang tangguh dan dinamis.
Untuk menghadapi tantangan-tantangan ke depan.